Hancur menjadi serpihan.
Seperti inilah kondisi uang senilai lebih dari 35 juta rupiah.
Milik Raswianto, warga Desa Garon, Kecamatan Balerejo, Madiun.
Uang kertas ini hancur dimakan rayap setelah disimpan sejak 10 tahun lalu.
Uang kertas ini dibungkus dalam kardus dan disimpan dalam lemari.
Namun tak disangka, ternyata lemari tersebut merupakan sarang rayap.
Sang pemilik terkejut ketika mengambil uang simpanannya ini.
Untuk ditabung di bank 2 bulan lalu.
Raswianto berusaha menyusun uang yang sudah hancur pada kertas putih.
Untuk ditukar di bank.
Terus saya taruh di atasnya kertas yang ada di almari.
Tidak taunya dalam waktu lain waktu.
Saya mau ambil, saya mau pindah ke tabung, ke bank, sudah hancur.
Bank Indonesia Cabang Kediri menghampiri pemilik uang.
Dan berjanji akan melakukan pengecekan terhadap uang kertas yang masih bisa diselamatkan.
Nanti kita akan lihat di kantor, kita kumpulin dulu.
Jadi nanti ada alatnya di kantor Mas Francisco.
Nanti kita lihat seberapa banyak yang dapat kita ganti.
Bank Indonesia akan melakukan pengecekan dengan alat khusus.
Sehingga diketahui berapa jumlah uang yang dapat diganti dengan uang baru jika memenuhi syarat.
Inam Tohari, Madiun, Jawa Timur.